Bergabung bersama kami ada Nofrizal Tahar, Direktur Pengelolaan Sampah KLHK.
Pak Nofrizal, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Pak, ini mungkin sebagian masyarakat belum aware begitu dengan pengelolaan sampah yang dilakukan oleh KLHK.
Sebetulnya apa Pak praktiknya selama ini yang dilakukan oleh KLHK dan juga pengelolaan sampah KLHK?
Ya, kalau kita lihat undang-undang, undang-undang itu kan ada dua ya dalam mengelola persampahan secara mendasar.
Pertama adalah pengurangan sampah dan yang kedua adalah penanganan sampah.
Jadi kalau kita bagi itu juga bisa bicara hulu dan hilir gitu, upstream dan downstream.
Yang menjadi penting memang adalah juga pada saat ini.
Kalau masa lalu kan kita.
Lalu persoalan sampah itu diserahkan ke persoalan hilir saja.
Itu kan lebih banyak penanganan.
Sekarang nggak bisa lagi karena memang persoalan sampah ini memang menjadi persoalan yang sangat serius.
Sehingga memang sisi pengurangan ini juga menjadi penting begitu loh dalam pengelolaan sampah.
Kalau bicara pengurangan dalam undang-undang itu kan ada tiga.
Pertama adalah pembatasan sampah itu sendiri atau pencegahan terjadinya sampah itu sendiri.
Yang kedua adalah.
yang ketiga adalah penyelamat
Sampah itu sendiri yang tadinya sampah bisa kita gunakan ulang berkali-kali.
Sehingga dia tidak menjadi langsung menjadi sampah.
Dan yang ketiga adalah daur ulang.
Jadi bagaimana menjadikan sampah itu menjadi produk-produk lain atau menjadi sumber daya buat produk-produk lain.
Jadi intinya pengurangan sampah itu ada tiga itu sebenarnya berdasarkan undang-undang begitu.
Pak Nofrizal, ini yang jadi concern, yang jadi perhatian serius.
Saya yakin juga dari KLHK sendiri adalah selain sampah industri, sampah plastik ini, Pak.
Bahkan kita jadi negara kedua terbesar, entah harus bangga atau tidak begitu.
Bahkan plastik juga dianggap sebagai quote unquote spesies baru gitu di lautan.
Tanggung jawab KLHK atas realita ini seperti apa, Pak?
Ya, ini memang kalau kita lihat ada tren baru memang ya.
Jadi kalau kita lihat trennya itu memang komposisi sampah plastik itu terus meningkat.
Di akhir tahun 2018 ini kita bisa melihat ada kondisi positif sebenarnya dibanding data tahun 2016.
Memang saya melihat ini positif ya.
Artinya hal mengembirakan walaupun cuma angkanya kecil.
Tapi ini menunjukkan persoalan.
Sudah mulai tumbuh di masyarakat.
Sehingga memang memberikan kontribusi yang signifikan terhadap angka pengurangan sampah itu sendiri.
Walaupun angkanya masih kecil.
Ini sesuatu yang sangat baik.
Karena memang partisipasi publik itu kan berawal dari perubahan perilaku.
Itu tentu tidak mudah.
Tapi ini sudah menunjukkan tanda-tanda yang sangat baik begitu loh.
Banyak hal sebenarnya yang dilakukan dalam pengurangan sampah itu.
Tapi prinsipnya seperti yang saya sampaikan tadi.
Ada tiga hal mendasar.
Pembatasan atau pencegahan timbulan sampah itu sendiri.
Kemudian mendayagunakan ulang dan mendaur ulangkan sampah itu.
Jadi sebenarnya ya.
Kita juga harus apresiasi masyarakat di luar sana yang memang ada atau memiliki kegiatan yang konsisten begitu untuk mengurangi sampah plastik khususnya di lautan.
Tapi kalau tadi dari publiknya.
sementara strategi klhk untuk memberikan edukasi ya
Untuk memberikan edukasi soal peduli sampah seperti apa, Pak?
Ya, selalu saya sampaikan kepada teman-teman media.
Bahwa bicara pengelolaan sampah itu nggak bicara harus utuh dari hulu sampai hilirnya.
Jadi ada, kalau kita lihat hulunya itu.
Kalau hulunya itu stakeholder pertamanya itu adalah produsen itu sendiri.
Yang mereka menghasilkan produk dengan kemasannya itu berpotensi menghasilkan sampah.
Kemudian setelah itu adalah.
Publik itu sendiri sebagai konsumen.
Mereka yang mengkonsumsi, kemudian setelah dikonsumsi, kemudian menghasilkan sampah.
Kemudian stakeholder yang berikutnya adalah pemerintah daerah atau dinas kebersihan atau sistem kota yang selama ini ada.
Dan semuanya ini harus kita maksimalkan dan harus kita prioritaskan semuanya.
Dan semua punya peran dan tanggung jawab untuk menyelesaikan persoalan sampah ini.
Persoalan pemerintah daerah kita saat ini juga harus kita akui.
Memang kapasitas pemerintah daerah.
Sehingga itu harus kita tingkatkan peningkatan kapasitasnya.
Baik sarana, prasarana, SDM, sistem, kelembagaan, anggaran, dan sebagainya.
Kemudian dari persoalan konsumen atau masyarakatnya.
Harus kita akui juga perilaku publik, perubahan perilaku publik itu masih jauh.
Pak, tadi Pak Nofrizal mengatakan.
Sepertinya sambungan kita terputus dengan Pak Nofrizal Tahar.
Tapi paling tidak kita sudah tahu tadi ya.
KLHK di bawah pengelolaan sampah.
KLHK ini sudah memberikan koordinasi kepada stakeholder terkait dan juga publik.
Pastinya untuk semakin sadar bahwa sampah ini akan berbahaya ke depannya 10 sampai dengan 20 tahun ke depan.
Jadi kalau tidak sekarang kapan lagi ya?